Sejumlah petinju nasional papan atas akan tampil di event tinju sabuk emas Presiden Republik Indonesia yang akan berlangsung di Jakarta pada 1 Desember mendatang.
Total akan ada 8 partai dalam event tinju yang sudah memasuki jilid ketiga ini, hasil kerjasama promotor Roni Surya dengan Federasi Tinju Profesional Indonesia atau FPTI.
Dua petinju ternama, Patrick Liukoto pemegang sabuk juara WBU Asia dan Ruben Manakane akan tampil dalam partai utama.
Duel panas juga akan tersaji di kelas terbang antara Frankie Rohi melawan Silem Serang.
Partai lain di kelas ringan junior akan menampilkan Iwan K. Ngabalin versus Nur Ramajang.
Meningkatkan potensi petinju-petinju profesional yang ada selama ini mati suri.
Kami ingin petinju, potensi-potensi petinju yang ada profesional di daerah maupun di nasional ini memiliki semangat.
Untuk menggali potensinya sehingga bisa bertanding untuk di taraf internasional.
Sebagai bentuk komitmen kepada para petinju yang akan tampil, pihak promotor dan FPTI disebut telah menyerahkan uang muka kepada para petinju.